Ini personal yang disampaikan tadi.
Saya kira nggak ada yang persoalkan soal masalah kita pribadi-pribadi di sini.
Nama saya adalah Guspardi Gaus dari fraksi Partai Amanat Nasional.
Daerah pemilihan Sumatera Barat.
Saya dari awal 2019 sampai detik ini tidak pernah beranjak di Komisi 2 ini.
Jadi tahu persis apa yang kita bicarakan dengan kementerian yang sudah 3 kali berganti.
Tentu pada hari ini saya menyampaikan ucapan selamat kepada Pak Menteri yang sangat muda.
Dan ketika tanggal 20 Februari saya diwawancarai oleh berbagai media.
Insya Allah akan saya kirimkan kepada Pak Menteri Kompas, Detik, VIVA.
Yang intinya adalah mempertanyakan eksistensi dari Pak AHY ini.
Apakah beliau akan mampu menggantikan seorang Marsekal yang dalam tanda kutip Pak AHY hanya mayor?
Saya katakan, saya bangga kepercayaan yang diberikan oleh Pak Jokowi.
Soal penempatan, menarik dan semuanya itu adalah hak prerogatifnya presiden.
Yang kedua, saya melihat Pak AHY adalah dalam sosok sekarang ini sangat muda.
Dan latar belakang pendidikannya, saya baca tadi, sangat luar biasa.
Saya yakin, kata saya, namanya media kan kita bisa dikirim ke mana-mana.
Dan tujuannya ketika itu dia mengatakan bahwa Pak AHY tidak pas untuk menduduki jabatan ini.
Kata saya tidak. Kenapa? Ini adalah persoalan manajemen.
Masalah wawasan, bukan masalah kemiliteran.
Kalau soal militer, beliau mayor ditaruh di menjadi Pangab, itu memang jelas tidak pada tempatnya.
Tapi Pak AHY ditaruh, ditempatkan oleh Pak Jokowi sebagai menteri, menurut saya adalah sesuatu yang pas.
Oleh karena itu, karena ketika itu nanti saya kirimkan ke Bapak.
Ini yang kata saya ini bukan bual, Pak.
Belum berkenalan saya dengan Pak AHY.
Oleh karena itu, sama juga dengan Pak Hadi Cahyanto ketika itu.
Bapak militer harusnya bisa memberantas mafia tanah, duplikasi tanah, dan lain sebagai persoalan-persoalan pertanahan.
Keyakinan ini tentu saya harapkan Pak AHY sebagai anak muda.
Di samping punya inovasi yang berbeda dengan yang tua.
Dan yang lebih penting lagi adalah Pak AHY belum punya beban apa-apa.
Sehingga keberaniannya untuk menggebuk istilah Pak AHY.
Ini didengar, Pak, oleh seluruh rakyat Indonesia.
Apa yang akan Bapak lakukan untuk menggebuk terhadap persoalan-persoalan di pertanahan itu?
Saya tidak bermukadimah banyak, cuman hormat saya pada Pak Menteri. Izin Pak Menteri.
Tidak usah saya kenalkan, memang saya orangnya Pak Menteri.
Singkat saja, saya tidak berbicara teknis, seandainya ada pendalaman nanti akan kami sampaikan secara tertulis.
Saya hanya terusik penyampaian sahabat saya yang di kanan tadi.
Pak Supardi Gaus, yang sedikit mengganggu perasaan saya, yang membeda-bedakan pangkat di dalam kepemimpinan tadi.
Menyamakan menteri yang lama dengan menteri yang sekarang.
Jelas dia katakan tadi yang satu jenderal, satu mayor.
Ada pertanyaan yang disampaikan orang banyak menurut beliau, apakah pangkat mayor Pak AHY itu mampu atau tidak?
Kalau tidak salah itu tadi yang disampaikan.
Tetapi Pak Supardi Gaus mendukung bahwa dia mampu.
Laksanakan itu. Saya mendukung tentang dukungan yang disampaikan oleh Pak Supari Gaus.
Cerita ini sama dengan apa yang saya alami.
Tapi saya mohon maaf dan mohon ampun saya kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan saya memamer-mamerkan kemampuan.
Di tahun 98 ke bawah dulu, tidak ada seorang bupati yang tidak berpangkat kolonel.
Kombes, atau yang lain-lain.
Pada tahun 98 2000 saya menjadi Bupati Lampung Selatan.
Kabupaten yang cukup besar di Lampung.
Semua seperti apa yang disampaikan oleh Pak Gaus tadi.
Apakah mampu Zulkifli Anwar memimpin kabupaten?
Sementara dia sekedar ketua FKPPI.
Kepentingan ini akan berimbas jelek nanti pimpinan.
Karena menteri itu pimpinan saya.
Jangan sampai dicap dibeda-bedakan.
Artinya ini bicara kemampuan yang saya sampaikan ini.
Jadi maksud saya bukan pangkat kolonel pun.
Bukan kolonel pun saya bisa memimpin kabupaten.
Nah, itu yang saya akan garis bawahi.
Jadi jangan disama-samakan soal pangkat.
Betul, itu hanya soal manajemen.
Presiden Libya juga hanya kolonel.
Dan seandainya ada yang bertanya kepada saya.
Apakah Pak Haye mampu sebagai menteri?
Tapi saya terusik bicara kemampuan.
Jadi saya yakin Pak AHY mampu untuk menyelesaikan tugasnya sebagai Menteri ATR BPN.
Dan saya tidak sependapat kalau pimpinan mengelah penyampaian saya.
Konstitusi saya kan menyampaikan kemampuan ini.
Bukan, saya mau meluruskan tema rapat kerja kita.
Jadi nggak usah bicara soal personal.
Nggak ada yang persoalkan soal masalah kita pribadi-pribadi di sini.
Dengan pribadi saya ada sangkut paut. Udah.
Jadi kalau ditanya kepada saya, apakah Pak Ahy mampu jadi menteri?
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.